Lantas bagaimana cara kita untuk menghindari gigitan ular dan jika terlanjur digigit ular, apa yang sebaiknya dilakukan?
Kita bahas bersama Presiden Toksinologi Society of Indonesia, Ibu Tri Maharini yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Halo, selamat malam Dr. Tri.
Halo, selamat malam Mbak Dea. Maaf nih, saya sedang di jalan nih.
Nggak apa-apa Ibu, kita benar-benar ingin tahu informasi ini sepertinya kasusnya naik berkali-kali lipat dibandingkan pada tahun lalu, tahun 2019.
Ini sebenarnya seberapa besar sih dok ancaman gigitan ular pada musim hujan seperti ini?
Oke, Mbak Dea, untuk kasus sebetulnya sama dalam 5 tahun terakhir ya Mbak Dea ya.
Ternyata angkanya sama, rata-rata yang diberitahukan kepada Indonesia Toxinology antara 800 sampai 1000 kasus.
Tetapi dalam kenyataannya menurut prediksi saya ada 135 ribu setiap tahunnya.
Tapi memang banyak yang underreported, sehingga kita tidak bisa mengetahui secara jelas berapa kasus gigitannya setiap tahun.
Tapi setiap tahun pasti di bulan-bulan hujan seperti ini.
Pasti banyak gitu.
Dok, ini kenapa sih bisa ada ular setiap musim hujan? Apakah ini musim bertelur atau bagaimana sebenarnya siklusnya, dok?
Sebetulnya untuk masa bertelur itu kan sudah diletakkan telurnya kira-kira 3-4 bulan sebelumnya.
Kemudian ketika suhu udara turun, kemudian curah hujan yang meningkat, kelembapan juga mempengaruhi, sehingga proses penetasan itu terjadi bersama-sama.
Sedangkan satu ular kan bisa menetaskan telurnya 20 sampai 50 telur.
Nah, jadi memang akhirnya menjadi banyak.
Tapi ini sebetulnya ada hal yang biasa.
Hanya saja memang karena sekarang orang lebih mengerti dan lebih banyak berlapor ya.
Kalau dulu saya awal bekerja untuk Indonesia Toksinologi tahun 2012, sangat sedikit orang bisa lapor ke mana, begitu ya.
Karena sekarang orang sudah tahu lapornya ke saya, misalnya ke Indonesia Toksinologis.
Maka banyak sekali orang yang melapor ada kasus gigitan.
Tadi malam saya dilapori salah seorang teman saya, dokter spesialis ortopedi, rumahnya dimasuki ular.
Nah, jadi hal yang biasa sebetulnya karena 5 tahun yang lalu saya punya kasus salah seorang istri dokter jantung saya digigit ular di bawah tempat tidurnya dia.
Jadi di selimutnya dia ada ular di sana.
Begitu. Jadi itu hal yang biasa sebetulnya.
Dok, tapi kan ini zaman dulu ya kalau.
Lihat ular masuk rumah atau permukiman warga ini biasanya adanya di pinggir-pinggir kota atau yang dekat dengan rawa misalnya begitu.
Tapi sekarang sudah makin merata, apakah habitat ularnya yang kemudian rusak atau bagaimana dok sebenarnya dok?
Ya, otomatis dengan adanya pembangunan yang sangat besar menyebabkan tempat ular yang berkurang untuk sawah, untuk hutan.
Ya pasti tentu akan mempengaruhi habitat dari ular itu.
Tetapi sebetulnya masalah utama adalah underreported tadi.
Jadi sebetulnya kalau kita paham bahwa bertahun-tahun yang lalu mereka tidak terlaporkan, tetapi sekarang ini terlaporkan, maka kasusnya jadi naik. Seperti itu, Mbak.
Jadi artinya kita harus waspada jenis-jenis ularnya juga ya dok. Kalau kita lihat kan ada banyak, ada yang kecil, besar, mungkin ini jenisnya sama.
Boleh dijelaskan nggak dok, jenis jenis ular apa saja yang harus diwaspadai?
Karena kan mungkin tidak semua beracun atau mematikan seperti itu, dok.
Ya, sebenarnya ada 4 kategori ular yang berbisa.
Ada kategori empat ular ya, yaitu yang harmless, potentially, tapi dia tidak menimbulkan sebuah kematian.
Jadi potensialnya tapi dia menimbulkan morbidity dan potensialnya yang menimbulkan kematian.
Nah, jadi ada empat karakter tadi itu.
Jadi yang tidak menyebabkan sebuah kematian, kemudian dia tidak berbahaya, dan kemudian menyebabkan sebuah kecacatan ataupun yang menyebabkan sebuah kematian.
Nah, jadi kalau kita lihat di Indonesia kan ada 77 jenis ular berbisa dan ada 370 total ular berbisa dan tidak berbisa kan, Mbak.
Nah, jadi dari jenis-jenis tadi kita akan melihat bahwa memang untuk yang potentially dead untuk menimbulkan kematian.
Dan juga potensial morbidity itu memang harus kita betul-betul tahu yang terutama adalah bagaimana penanganan awalnya, first aid yang benar.
Kemudian kita harus tahu bahwa setelah kita melakukan first aid, langkah kedua adalah datang ke tempat pelayanan kesehatan, bukan ke tempat yang lain.
Jadi ketika first aid yaitu imobilisasi seperti yang disarankan oleh WHO 2016, maka setelah itu kita akan bawa ke tempat pelayanan kesehatan untuk dilakukan.
Sebuah pertolongan. Begitu, Mbak.
Sehingga angka kematiannya bisa menurun.
Jenis-jenis yang berbisa tadi yang saya bilang ada 77 di Indonesia tadi, memang tersebar dari Indonesia bagian barat yang hampir sama dengan Asia.
Dan Indonesia bagian timur, Papua dan Maluku yang sama dengan Australia.
Serta Sulawesi, NTB, dan NTT yang tidak sama dengan Asia maupun dengan Australia.
Jadi memang Indonesia ini spesial sekali Mbak, wilayahnya ya.
Karena jenis ularnya yang berbisa itu sangat banyak dan jenis yang berbisa dan tidak berbisa itu juga sangat banyak.
Sehingga itulah yang menyebabkan angka insiden dan angka kematiannya menjadi tinggi.
Di tahun 2019 ada 587 kasus yang dilaporkan ke Indonesia Toksinologi, 54 kasus itu meninggal.
Jadi lebih dari 10% angka kematiannya. Begitu.
Kalau misalnya ada banyak sekali jenis, tentunya tidak semua masyarakat.
Atau anggota masyarakat ini mengerti bentuknya, kemudian yang mematikan dan tidak terlalu mematikan yang mana.
Ini kalau misalnya kemudian ada yang tergigit ular.
Ada gejalanya nggak dok yang kira kira kita harus segera ke fasilitas kesehatan begitu?
Ya, jadi kalau menurut saya apa pun yang menggigit Anda, baik itu yang berbisa atau tidak berbisa,
Lakukanlah pertolongan awal yang benar dulu, yaitu imobilisasi.
karena kita tidak pernah tahu spesies ularnya kan
Spesies ularnya kan.
Kemudian segera bawa ke tempat pelayanan kesehatan secepat-cepatnya.
Nah, nanti di tempat pelayanan kesehatan itu kita bisa melakukan pemeriksaan fisik, pemeriksaan penunjang, kemudian sebuah diagnosa.
Kalau misalnya tempat-tempat pelayanan kesehatan itu tidak mengerti jenis ularnya apa dan apa yang harus dilakukan, bisa mengontak kami di Indonesia Toksinologi dan saya, Dr. Maharani.
Nah, jadi bisa ditolong begitu.
Dan ini sudah saya lakukan 8 tahun, Mbak.
Dan kami sudah membuka online.
Pertolongan untuk penanganan pertama dan juga penanganan gigitan ular ini sudah hampir 5 tahun.
Nah, jadi memang sebuah hal yang mudah.
Yang penting adalah first aid yang benar.
Jangan sampai first aid-nya salah.
Disedot, diikat, dikeluarkan darahnya, diberikan obat-obatan yang tidak jelas evidence base-nya, diberikan batu hitam dan sebagainya.
Itu adalah pertolongan yang salah.
Jadi pertolongan yang benar adalah dengan membuat tidak bergerak.
kegian yang sedang bergerak
kegian yang sedang bergerak
kegian yang sedang bergerak
kegian yang sedang bergerak
kegian yang sedang bergerak
kegian yang sedang bergerak
Jadi benar-benar harus dilokalisir atau dimobilisasi seperti itu dan kemudian ke fasilitas kesehatan ya?
Imobilisasi, yaitu dibuat tidak bergerak, Mbak, begitu.
Dok, ini kan ada banyak informasi.
Dulu waktu saya masih sekolah, masih kemah, kita selalu diberikan informasi seperti menaburkan garam di dekat perkemahan kita.
Apakah itu mitos atau fakta?
Ya.
Begini, Mbak, menurut kita.
apakah itu mitos atau faktor
2016, semua tindakan berupa pemberian garam, memberikan itu, memberikan wangi-wangian, memberikan kapur barus, kemudian menaruh barang-barang, misalnya batu dan sebagainya di sana, itu tidak dianjurkan dan tidak direkomendasikan.
Karena yang bisa membuat ular itu pergi hanyalah kalau kita membersihkan rumah kita.

karena yang bisa membuat ular itu pergi hanyalah kalau kita membersihkan rumah kita

Tidak akan membuat ular pergi. Tetapi kalau kita membersihkan rumah kita.
Kemudian kita membuat makanannya tidak.
kami twee ular ini bakal jaringin deh subtitle explainer nah ketika luar daripada napas eh bukunung tatem takut
abaikan semua bahan bahannya itu dikatakan di buku guideline who itu tidak akan membuat ular pergi

tetapi kalau kita membersihkan rumah kita

Dokter, ini kan kita dihadapkan dengan fakta bahwa beberapa wilayah di Indonesia ini rawan banjir.
Dan kita tahu bahwa ada temuan kasus digigit ular saat rumahnya terendam banjir.
Harus bagaimana dok dengan situasi itu dok?
Iya, jadi itu memang menjadi sebuah masalah pada saat curah hujan yang tinggi seperti sekarang.
Karena dalam 5 tahun terakhir saya sering diminta untuk melatih teman-teman.

yang berpengalaman yang berpengalaman
Menolong dalam kondisi banjir.
Memang dalam kondisi banjir otomatis akan banyak ular yang keluar juga.
Dan ini akan menimbulkan bahaya yang kedua selain banjir, yaitu gigitan ular.
Jadi saran saya, kalau ada kondisi banjir seperti ini,
Maka teman-teman yang di pengungsian harus berhati-hati.
Atau yang sedang mengungsi atau tim SAR-nya harus hati-hati terhadap gigitan ular.
Jika ternyata tiba-tiba tergigit, maka yang dilakukan adalah.
Segera membuat tidak bergerak bagian yang tergigit tadi.
Sehingga bisa ular yang sekarang ini diketahui perjalanannya limfogen.
Dan bukan hematogen, itu bisa tidak lebih menyebar.
Dan menimbulkan kondisi yang lebih parah dan merusak organ-organ.
Jadi memang kuncinya untuk kasus seperti ini adalah.
Bagaimana first aid yang benar, Mbak?
Jadi kampanye saya selama 8 tahun ini memang first aid yang benar.
Karena kesalahan kita adalah di first aid yang salah puluhan tahun.
Dan mungkin kita kesalahan berjamaah bertahun-tahun.
Karena pertolongan awalnya salah.
Tapi sekarang dari kampanye kampanye yang dilakukan oleh para ekspertis.
Bagaimana dok, apakah perkembangannya sudah membaik sekarang?
Karena kan banyak sekali fakta dan mitos ini yang susah dibedakan.
Karena selama bertahun-tahun kita memahami nilai-nilai.
Yang terus dibicarakan oleh orang orang lama, dok?
Itu sebuah perjuangan panjang, Mbak.
Kebetulan saya lama menjadi seorang dokter ya.
Sudah 23 tahun jadi dokter.
Dan saya tahu di Indonesia ini perjuangan terbesar adalah melawan mistis dan mitos.
Dan membuat mereka percaya kepada medis.
Itu yang sesuatu yang sangat susah sekali.
Tetapi ya kami tidak putus asa untuk tetap memberikan edukasi.
Saya setiap hari nih Mbak, selama masa COVID, secara daring saya memberi edukasi.
Besok pagi juga ada, besok lusa juga ada dengan semua tenaga kesehatan, masyarakat.
Kemudian universitas, mahasiswa, masyarakat awam.
Nah, seperti itu Mbak. Jadi terus kita lakukan edukasi.
Saya sih berharap dalam tahun ke depan akan ada program di Kementerian Kesehatan.
Tentang neglected case, yaitu animal venomous ini termasuk gigitan ular, Mbak.
Karena selama ini yang menjadi masalah adalah di Kementerian Kesehatan itu.
Belum ada program yang melingkupi bagian neglected case ini tadi.
Sengatan ubur-ubur dan sebagainya.
Kenapa? Karena memang mungkin datanya tidak ada.
Sehingga kalau kita ingin membuat sebuah program, datanya harus jelas.
Dan saya sudah mengumpulkan data gigitan ular ini sejak 8 tahun yang lalu.
Dan ternyata angkanya sangat tinggi.
Nah, saya berharap dengan adanya program dan sistem yang benar.
Dalam penanganan gigitan ular dari penanganan awal sampai treatmentnya.
Akan membuat kasus ini tereduksi seperti keinginan WHO.
Tahun kemarin kami bertemu di London dan bersepakat untuk membuat sebuah deklarasi.
Bahwa dalam tahun.
Tri, terakhir ini tadi selain garam, ada nggak dok hal-hal yang mitos?
Yang diyakini masyarakat banyak ini sebagai fakta, boleh dibagi, dok?
Supaya memberikan pembaruan informasi bagi pemirsa di rumah.
Saya sering sekali mendapatkan konsultasi bahwa ular-ular yang setelah dibunuh itu.
Mereka dibakar supaya sanak saudara si ular itu tidak datang lagi besok paginya.
Membalas dendam kepada orang yang membunuh.
Saya akan memberitahu bahwa ular itu soliter.
Jadi dia tidak mengenal bapak ibunya, anaknya, dan sebagainya, dia tidak mengenal.
Jadi tidak akan ada balas dendam.
Dan semuanya itu hanya sebuah film-film saja yang mengatakan begitu.
Nah, jadi kalau ada.
Sebuah asumsi yang seperti itu di masyarakat karena mistis dan mitos.
Dan juga pengaruh banyak film-film dan sebagainya.
Maka itu salah.
Karena ular itu sifatnya soliter.
Dia tidak akan balas dendam kepada siapa pun karena dia tidak mengenal.
Sanak saudaranya, anaknya, ibunya, dan sebagainya.
Beda dengan hewan-hewan yang sifatnya berbeda.
Misalnya unggas, misalnya mamalia, dia mengenal induknya dan sebagainya.
Jadi sifatnya adalah soliter.
Nah, menurut saya ini yang harus diluruskan.
Karena banyak orang merasa ketakutan setelah membunuh ular.
Karena mereka takut ada balas dendam.
Saya pikir kalau memang kondisinya itu betul betul dalam kondisi seperti itu.
Kita tidak perlu takut akan ada balas dendam dan sebagainya.
Karena ular itu sebenarnya tidak mengerti tentang kondisi itu.
Jadi dia itu hidupnya adalah hidup yang soliter, bukan koloni. Begitu.
Baik, dua hal, dua poin yang perlu diketahui oleh masyarakat.
Nomor satu, ular tidak akan.
Mau menghindar walaupun sudah diberikan garam ataupun diberikan parfum.
Penting adalah ular tidak akan menggigit kalau dia tidak merasa terancam.
Jadi sebetulnya ketika dia merasa terancam, baru dia menggigit.
Seperti hewan-hewan berbisa lainnya.
Jadi seperti tawon, seperti ubur-ubur, dia hanya akan melakukan pembelaan berupa sengatan dan gigitan kalau dia merasa terancam.
Baik, dan yang kedua tadi adalah yang penting juga ular adalah binatang soliter.
Dr. Tri Maharani, Presiden Toksinologi Society of Indonesia.
Kasus-kasus.
terima kasih juga
Silakan menghubungi Indonesia Toksinologi, kami akan membantu.
Baik, terima kasih dokter sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.